Oh, jadi karena kamu merasa kamu ibu yang baik, ibu yang sempurna.
Terus kamu menghakimi aku.
Dengar ya, Wi.
Nasib kamu sama Abi itu tergantung sama aku.
Wi, kamu gak boleh tambah sakit dong, Wi.
Percuma kamu ketemu sama Abi.
Ya paling nggak kamu tunjukin kalau kamu baik-baik aja.
Kalau enggak Abi bisa khawatir, Wi.
Udah wis, sekarang kamu istirahat ya di kamar aku. Ini kamarnya di sini.
Si bodoh ini mesti aku akalin biar berguna.
Aku yakin rencanaku hari ini akan berhasil.
Mas Fari bisa lebih cepat kembali ke pelukanku.
Cepet datang dong Mas Fahri sayang.
Semua sudah aku siapkan buat kamu.
Kalian berdua ini kan cucu.
Terutama kamu, Cherry.
Kamu kan udah lebih dulu ada di rumah ini.
Kamu harus bantu Abi.
Nggak ngerti.
Satu saat nanti.
Abi akan jadi pemimpin keluarga ini.
Dia yang akan gantiin kakek dan Om Bayu menjalankan perusahaan keluarga kita.
Kamu harus selalu bersikap baik sama Abi.
Kamu harus hormat sama dia.
Mulai dari sekarang.
Ma, aku punya hadiah buat Abi.
Abi sayang, mulai sekarang Abi pakai kursi roda.
Biar bisa leluasa geraknya.
Mah, kasian kan Abi.
Umur segini kan seneng-senengnya main.
Jadi gak mungkin kan kegeletak terus di tempat tidur kayak gini.
Mama mau bicara sama kamu.
Kamu tuh apa-apaan sih?

Kamu pikir Abi itu lumpuh untuk selamanya?
Dia itu cuma gak bisa jalan sementara.
Sekarang dia udah terapi dan sebentar lagi akan sembuh.
Ngapain kamu pakai ngasih-ngasih kursi roda segala?

Jangan-jangan kamu memang berharap dia cacat untuk selamanya.
Ya ampun, Ma.
Kok salah paham terus sih?
Ngeliat Cherry bisa ke sana ke sini.
Mama gak kasihan?
Begitu Abi sembuh.
Nanti kursi rodanya kita sumbangkan aja ke rumah sakit, mah.
Lagian aku ngelakuin ini semua.
Untuk menebus semua kesalahan aku ke Abi, Ma.
Gak sepantasnya aku memperlakukan Abi seperti itu.
Aku benci sama Abi, gak harus kayak gitu, mah.
Abi itu pengganti Mas Bayu.
You.
Untuk menebus semuanya.
Aku mau membantu Mama untuk mengurus Abi.
Pasti Mas Bayu juga mau kita mengurus Abi sama-sama, Ma.
Untuk kali ini kamu benar.
Makasih ya, Ma.
aku akan berhati hati sama abi
Gak akan bikin mama kecewa lagi.
Abi harus bahagia sama kita ya, Ma.
Oh iya, Ma, aku sampai lupa.
Perusahaan kita di Australia membutuhkan salah satu direksi di sana.
Karena saham lagi nggak stabil.
Mama bisa berangkat ke sana.
Ya nggak mungkin lah Mama berangkat.
Bi.
Biar Bobby aja yang berangkat.
Kan memang udah tugasnya dia.
Kamu atur aja lah.
Semua berjalan sesuai rencanaku.
Aku sudah sampai.
Lagi tunggu lift.
Iya, terima kasih.
Kamu sekarang bisa antar aku ke rumah Mama Retno.
Aku harus ke rumah Mama Retno sekarang.
Abi butuh aku di sana.
Aku bingung ya sama kamu.
Kamu sibuk banget mikirin anak yang jelas-jelas bukan anak kandung kamu.
Emangnya kamu gak ada perasaan gimana gitu ketika kamu tahu suami kamu itu berselingkuh sama aku?
Sampai-sampai punya Abi di dunia ini.
aku bisa buat apa apa

Mas Bayu udah gak ada, Reva.
Dia udah menjadi masa lalu aku.
Tentang perselingkuhan kalian.
Ya, itu udah masa lalu.
Kalau aku nggak melupakan.
Bagaimana mungkin kamu bisa merasakan apa pun terhadap anak yang kamu kandung 9 bulan dalam rahim kamu?
Dan kamu lahirkan sendiri.

aku dengan sama selbst
Oh, jadi karena kamu merasa
terus jadi sobir ya
Terus.
Menghakimi aku? Ya.
Dengar ya, Wi.
Nasib kamu sama Abi itu tergantung sama aku.
Jadi kalau misalkan Mas Fahri terus menjauhi aku,
Dan kamu gagal untuk mendekatkan aku sama dia.
Kamu juga gak akan berhasil untuk dekat sama Adi.
Karena Tante Retno cuman pasti akan dengerin semua omongan aku.
Ketika dia tahu siapa aku sebenarnya.
Karena aku adalah ibu kandung dari Abi.